Kalau dalam dua syuting ini mereka masuk, kita kalah.
Kenapa bisa-bisa si Mike jatuh?
Gue juga gak tahu.
Ya dia emang suka playing victim kali.
Mike, silakan lakukan free throw.
Atau bohongin diri lo sendiri.
Lo itu udah jatuh cinta kan sama Rifki?
Makasih ya, Pak.
jangan jatuh sendiri bang
Lo yang licik.
Kalau lemah nggak usah main basket.
Duduk kawan.
Biar Mike aja yang gantiin kamu.
Baik.
Eh, bangun lo.
Biarkan saja, kawan.
Kalau dalam dua syuting ini mereka masuk.
Gue juga gak tahu.
Ya dia emang suka playing victim kali.
Mike, silakan lakukan free throw.
Satu lagi.
masa faktanya processed
udah nunggu sepuluh menit

Nunggu 10 menit.
Dateng-dateng. Mana ya? Banget lagi. Neng.
Aku harap kali ini kamu belum mesen ojol.
Anter ya ke kafe.
Neng, maaf kalau kemarin aku salah.
Aku harus ngapain supaya kamu maafin

Lo bisa gak sih gak usah batu depan gue?
Gue gak nyaman.
Aku tahu kamu lagi rapuh.
Dan aku juga tahu.
Kamu butuh seseorang.
Ya emang gue butuh seseorang, tapi seseorang itu.
Jadi mending pergi, ngapain lo di sini?
Nutupin jalan tau gak?
Gak usah pergi.
Perlu gue teriak-teriak?
Enggak kan? Udah gede juga.
Bareng gue aja yuk.
Minjem buat ke kafe.
Duluan ya, Mike.
Sekeras apa pun kamu nolak aku, Neng.
Aku akan tetap sabar.
Untuk menangin hati kamu lagi.
Mungkin hati kamu udah terisi sama orang lain.
Tapi aku gak akan nyerah.
Buat perjuangin cinta aku sama kamu.
Giliran dancer boy udah ngilang.
Malah muncul orang baru.
Siapa ya dia sebenarnya?
siapa ya dia sebenernya

Mending gue cari tahu sosial medianya aja.
Salah namanya Mike.
Ugh.
Mike tuh mantannya Michelle.
Mau ketemu sama saya?
Karena perform live kamu semalam itu.
Udah jelek banget.
Selain saya meminta maaf tentang itu, saya.
Minta maaf kalau saya tidak bisa.
Melanjutkan kontrak saya.
Sebagai penghuni di sini, madam.
Kamu mau memutuskan kontrak kerja kamu.
Yang sudah kamu tanda tangani.
Secara sepihak. Maaf, madam.
Ini bukan soal maaf ya. Kamu.

Berulang-ulang. Ini masalah.
Profesionalitas kerja.
Kamu itu kan udah tanda tangan.
Tanganin surat kontrak kan?
Kalau memang kamu mau memutuskan kontrak kerja kita secara sepihak, berarti kamu kena penalti.
Dan kamu harus bayar ke saya 200 juta.
Sesuai sama kontrak kerja kita.
Kamu baca kan? Dan kamu udah tanda tangani itu.
Juta, madam.
Kenapa? Kaget, kamu nggak baca?
Atau nggak mampu bayar. Makanya gak usah macem-macem.
Apa susahnya sih kerja aja yang benar?
Kayak gitu, madam, cuman saya terima pekerjaan ini kan semua gara-gara Rifki.
Dan sekarang Rifki nggak ada, saya nggak bisa berdiri sendirian, madam.
Nyesel saya tuh kerja sama sama Ababil, ABG labil kayak kalian.
Aduh, awal-awalnya aja kan heboh pengen kerja, cari duit, pengen mandiri.
Ujung-ujungnya nyusahin orang juga.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya nggak mau tahu.
Kamu mau berhenti, kamu bayar denda kamu dua.
terima kasih randall